Pependak lagi sama saya Deon Setiadinata.
Orang Sunda rasa Korea.
Seperti biasa kita akan bahas-bahas.
Cek-cek fakta di balik hoax yang beredar di sekeliling kita.
Di Bener Nggak Sih?
Bersama saya dan juga Oma.
Untuk teman-teman semua.
Pemerintah dalam hal ini Kementerian Kesehatan.
Menjamin sepenuhnya perawatan pasien COVID-19.
Tapi yorobun, beberapa waktu terakhir.
Beredar kabar yang membuat masyarakat menjadi ketar-ketir.
Seputar biaya perawatan pasien COVID-19.
Baru-baru ini viral di media sosial.
Informasi yang menyebutkan.
Kementerian Kesehatan itu tidak lagi menanggung.
Biaya perawatan pasien COVID-19.
Mulai 1 Oktober.
Nah loh, lebih lanjut,
Berita yang beredar itu menyebutkan bahwa
BPJS Kesehatan hanya mengcover biaya pasien COVID-19.
Sehingga seluruh pasien COVID-19.
Diminta untuk menyiapkan asuransi sendiri.
Haigo, keur mah hirup susah.
Tambah ditambahan deui susah.
Informasi yang menyebut Kementerian Kesehatan.
Tidak lagi menanggung biaya perawatan pasien COVID-19.
Mulai 1 Oktober 2020.
Beredar luas di media sosial.
Dan aplikasi percakapan.
Narasi yang beredar juga menyebutkan.
Bahwa Badan Penyelenggara Jaminan Sosial atau BPJS Kesehatan.
Hanya mengcover biaya pasien COVID-19.
Informasi ini tentu saja bertolak belakang.
Dengan pernyataan pemerintah pada bulan April 2020 lalu.
Dikutip dari situs Kementerian Keuangan.
Saat itu pemerintah menegaskan.
Akan menanggung seluruh biaya perawatan pasien COVID-19.
pembiayaan mulai dari satu oktober dua ribu dua puluh satu
Administrasi pelayanan, jasa dokter,
Hingga pemulasaran jenazah apabila pasien meninggal dunia.
Pendanaan pasien COVID-19 diambil dari APBN dan APBD.
Agar fasilitas kesehatan rujukan.
Memiliki kepastian mendapatkan pembayaran merawat pasien.
Lalu, benarkah kabar yang menyebutkan
Kementerian Kesehatan tidak lagi menanggung.
Biaya perawatan pasien COVID-19.
Nah, gara-gara informasi nggak bener ini,
Banyak deh yang percaya begitu aja tanpa meng-cross-check beritanya.
Asal we percaya, lieur urang mah dah.
Padahal mah lo ya, sejak bulan April tahun lalu, Kang.
Pemerintah teh telah menegaskan.
Untuk seluruh pasien COVID-19 itu tidak dipungut biaya sedikit pun.
Aigo, masih tidak percaya?
Ini saya putarkan pernyataan dari
Direktur Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Masyarakat.
Kementerian Kesehatan menyatakan.
Berita pembiayaan pasien COVID-19.
Akan dihentikan per 1 Oktober 2021 adalah tidak benar.
Juru bicara vaksinasi Kementerian Kesehatan,
Sekaligus Direktur Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Menular Langsung.
Direktorat Jenderal Pencegahan.

jurubicara vaksinasi kementerian kesehatan
sampai dan pertanyaan dari pak tertiga
bagaimana menurut anda kenapa

Pembiayaan akan berhenti ketika pasien selesai masa isolasi.
Atau dinyatakan negatif.
Namun, besaran perhitungan penggantian biaya.
Mengikuti metode INA CBGs atau Indonesia Case Based Groups. INA CBGs.
Adalah pembayaran sistem paket dari pemerintah kepada rumah sakit sesuai penyakit pasien.
Yang berbeda adalah mekanisme perhitungan penggantian biaya.
Yang saat ini dengan Permenkes 5673 itu menggunakan metode INA-CBGs ya.
Dan besaran daripada perhitungan INA-CBGs itu akan bervariasi ya.
Artinya tidak akan dibatasi hanya pada angka 18 juta.
Setelah pasien sembuh dari COVID.
Pasien dapat membiayai penyembuhan penyakit komorbidnya jika ada.
Dengan menggunakan mekanisme jaminan kesehatan nasional, asuransi swasta, atau pribadi.
Nah, sudah terang benderang sekarang penjelasan dari Ibu Nadia kan?
Jadi moal ada informasi yang ke sana kasini lagi.
Jadi nggak usah khawatir ya soal biaya.
Semua pasien COVID-19 bisa tenang dan fokus pada penyembuhannya, Kang.
Uh,
Kabar pasien COVID-19 tidak ditanggung oleh Kementerian Kesehatan itu sepenuhnya nggak benar atau hoax, Kang. Tuh.
Nah, Oma, aya hiji deui atau ada satu lagi berita yang berseliweran di luar sana.
Kita tahu kalau virus corona varian Delta telah menginfeksi sebagian masyarakat di Indonesia.
Virus corona varian ini memang dikenal memiliki kemampuan menular yang sangat.
Di media sosial juga beredar sebuah narasi.
Katanya jika virus corona varian Delta ini bisa menular lewat pandangan matamu.
Lewat pandangan mata.
Berita teh makin ke sini teh meni asa bikin lieur ya.
Ah, daripada pusing.
Mama mendingan juga lihat beritanya yang satu ini.
Delta merupakan salah satu varian baru virus corona yang sedang mewabah di sejumlah negara, termasuk Indonesia.
Dibandingkan varian virus corona lainnya, varian Delta lebih gampang menular karena punya kemampuan transmisi atau penularan yang sangat tinggi.
Virus corona varian Delta inilah yang menjadi biang kerok ledakan kasus positif.
COVID-19 di sejumlah negara termasuk di Indonesia.
Menurut data dari Pusat Pengendalian dan Pencegahan Penyakit Amerika Serikat atau CDC,
Setiap orang yang terinfeksi virus corona varian Delta rata-rata bisa menularkan penyakitnya kepada 8 hingga 9 orang.
Akhir-akhir ini di media sosial banyak kabar beredar tentang virus corona varian Delta dan dipercaya.

Sebuah narasi yang menyebutkan varian virus ini bisa menular hanya lewat pandangan mata antara satu orang dengan orang lain.
Narasi tersebut sempat diunggah oleh akun Facebook Edward Franz Antonio.
Lalu, apakah benar informasi virus corona varian Delta mampu menular hanya lewat tatapan mata?
Ini saya yakin Oma yang nyebarin informasi tadi kurang piknik, kurang liburan.
Oma tos liburan, tos piknik.
Mending liburan supaya tidak menyebarkan.
Berita hoak. Kang.
Nah, ini juga menurut para ahli nih.
Seseorang itu bisa terinfeksi sama droplet dari hidung atau mulut dari penderita COVID-19, Oma.
Aigo, kalau menularnya dari pandangan mata,
Atuh kasihan Kang yang muda-mudi yang lagi kasmaran.
Tatap mata saya sayang, jo langsung jadi kena COVID.
Kan asa kumaha kitu nya.
Aduh, ya udah leh, nggak usah lama-lama Oma.
Kita langsung lihat penjelasannya, bener nggak sih?
Di tengah kewaspadaan masyarakat,
Beredar sebuah postingan di media sosial Facebook dan pesan berantai di WhatsApp.
Yang memberikan informasi tentang penularan COVID-19.
Pesan tersebut menyebutkan bahwa COVID-19 terutama varian Delta.
Dapat menyebar dan menular hanya melalui tatapan mata saja.
Namun, dokter spesialis paru Erlang Samudro membantah berita tersebut.
Meski COVID-19 varian Delta memiliki tingkat transmisi atau penularan yang tinggi,
Namun, mekanisme penularannya tidak semudah hanya lewat tatapan mata saja.
Mekanisme penularannya kenapa dia lebih lama, lebih banyak.
Ya tadi dia bisa mungkin masih bisa bertahan di udara lebih lama.
Kemudian terbawa dan mudah sekali untuk menginfeksi orang lain.
Seperti kita ketahui, mekanisme penularan dari COVID itu melalui saluran nafas.
Jadi ketika orang batuk kemudian terbawa oleh udara.
Yang kemudian dihirup oleh orang lain.
Nah, itulah yang membuat orang lain itu terkena virus COVID-nya dan jadi sakit COVID.
Jadi bukan karena tatapan matanya.
Erlang menambahkan, penularan COVID-19 dapat terjadi jika ada kontak langsung dengan mata.
Atau hidung dan mulut lalu terhirup saluran pernafasan.
Contohnya, tangan yang terkontaminasi oleh virus.
Kemudian tak sadar tangannya menyentuh area mata.
Atau percikan air liur penderita COVID terkena langsung ke mata atau terhirup.
Dokter spesialis mata Wimbo juga menjelaskan.
Penularan penyakit apa pun termasuk COVID-19 tidak dapat terjadi hanya karena seseorang menatap mata saja.
Jauh lebih tinggi dibandingkan dengan yang biasa. Kalau nggak salah bahkan sampai 15 kali lebih menular. Ya.
Tapi sehebat-hebat penularannya tetap tidaklah langsung dari pandangan mata.
Dr. Wimbo menyarankan untuk mencegah penularan COVID-19.
Kita harus patuh melaksanakan protokol kesehatan dengan ketat.
Selain itu, penting untuk menghindari memegang mata, hidung, dan mulut tanpa mencuci tangan terlebih dahulu.
Udah paham dong.
Sekarang mana yang benar, mana yang hoax.
Lagian kabar virus corona menular lewat mata gitu, itu nggak masuk akal.
Nanti kalau nyanyi, pandangan matamu bisa membunuhku.
Eta meni mengerikan nya, Oma.
Ya kecuali ya Kang ya, kalau matanya kena sentuhan atau kena kucek-kucek hotahe, mungkin bisa aja kena.
Jadi pemirsa, virus corona varian Delta bisa menular lewat pandangan mata itu.
Sepenuhnya tidak benar atau hoax.
Oke, informasi terakhir dalam Bener Nggak Sih episode kali ini.
Diklaim datang dari mantan Menteri Kesehatan Siti Fadilah Supardi.
Bukan mantan saya ya.
Ini sebuah tangkapan layar pesan berantai di aplikasi WhatsApp.
Serta diklaim aman bagi yang memiliki penyakit bawaan.
Anak dan ibu hamil.
Menghancurkan semua jenis virus corona beredar di media sosial.
Tangkapan layar tersebut memuat informasi yang disebut berasal dari mantan Menteri Kesehatan Siti Fadilah Supari.
Vaksin Nusantara.
Dengan teknologi dendritik diklaim.
Dan jenis virus lainnya.
Selain itu, vaksin Nusantara juga disebut.
Memiliki tingkat efikasi dan efektivitas.
Serta diklaim aman bagi orang yang
Memiliki penyakit penyerta atau komorbid.
Anak, dan ibu hamil.
Dosis yang diperlukan pun.
Hanya satu kali penyuntikan.
Klaim ini pun menimbulkan tanda tanya.
Mengingat vaksin COVID-19.
Besutan mantan Menteri Kesehatan.
Terawan Agus Putranto.
Baru melaksanakan uji klinis 1 dan 2.
Melibatkan puluhan hingga 100 orang.
Badan Pengawas Obat dan Makanan.
BPOM belum mengeluarkan izin.
Uji klinis tahap ketiga vaksin Nusantara.
Klaim bahwa vaksin Nusantara.
Ampuh memusnahkan semua jenis virus.
Corona dengan efikasi dan
Tapi ada tapinya ieu teh.
Faktanya, vaksin Nusantara.
Dengan segala kontroversinya.
Ini baru ngejalanin.
Ini baru sekelompok kecil orang.
Berarti artinya ini orang.
Baru menerima vaksinnya.
Kayak baru sedikit gitu, Oma.
Aduh Kang, menurut
Oma mah, mending kita tanyain.
Aja langsung sama ahlinya.
Bener nggak sih vaksin ini teh?
Oma mah suka nggak percayaan.
Kalau nggak tahu langsung dari ahlinya teh.
Nusantara menjadi kabar yang dinanti.
Di tengah upaya pemerintah.
Meski belum mendapat izin penggunaan dari
Badan Pengawas Obat dan Makanan.
Hoax mengenai keampuhan.
Vaksin buatan dalam negeri ini sudah.
Beredar luas di masyarakat.
Membantah informasi yang menyebut bahwa
Untuk menghancurkan semua jenis virus.
Corona dan aman bagi mereka yang memiliki.
Komorbid. Klaim tersebut menurut Ahmad.
Sangat tidak berdasar karena hingga saat ini.
Pengujian efikasi atau keampuhan vaksin.
Nusantara tidak jelas arahnya.
Yang terakhir yang resmi itu kan yang di Semarang.
Itu kan dihentikan.
Di fase 1-2 kalau nggak salah.
Sementara memang kita dengar ada semacam studi.
Berbasis pelayanan yang di RSPAD.
Itu juga tidak jelas ya, itu arahnya ke mana.
Karena tidak dirinci juga protokolnya seperti apa.
Jenis relawannya seperti apa.
Apalagi kalau relawannya sudah pernah divaksin.
Misalnya, kan kita juga tahu sebagian relawan.
Sebagian orang sudah divaksin dengan Sinovac.
Nah, apakah orang-orang tersebut juga dilibatkan dalam
Studi yang baru yang ada di Raspberry kita juga tidak tahu.
Gitu kan. Tapi emang pertanyaannya seperti
Di desain penelitiannya seperti apa juga tidak ada.
Lebih lanjut, Ketua Komisi Nasional Kejadian Ikutan Pasca
Imunisasi menegaskan penggunaan vaksin Nusantara.
Dalam penanganan pandemi selayaknya melalui uji klinis.
Yang telah ditetapkan.
Tahap-tahap itu adalah uji klinis fase 1 hingga fase 3.
Vaksin-vaksin lain yang selama ini telah digunakan di
Tanah air, yaitu Pfizer, Sinovac, AstraZeneca,
Dan Moderna sudah melalui tahap ini.
Jadi udah clear ya Kang ya.
Klaim bahwa vaksin Nusantara ampuh untuk
Hancurkan semua jenis virus corona dengan efektivitas.
Basis ilmiah sesuai prosedur pembuatan.
Vaksin gitu, Kang.
Nah, vaksin Nusantara ini belum selesai untuk menjalani
Rangkaian uji klinis untuk mengetahui tingkat keamanan.
Semoga rangkaian informasi-informasi yang kita sampaikan.
Bisa membuat teman-teman semua lebih paham dan bisa membedakan.
Mana informasi yang benar dan mana yang hoax atau tidak benar.
Ayo segera vaksin bagi kalian yang memungkinkan untuk divaksin.
Jangan ditunda-tunda lagi biar cepat selesai pandeminya.
Sakitu nu tiasa dikapihidangkeun.
Sampai jumpa lagi di Bener Nggak Sih? Menguak fakta di balik hoax.
Saya Oma dan Dion Setiadinata pamit. Kamsahamnida.